Mama kayaknya belum memungkinkan untuk saya cerita. Makanya saya nunggu Mama sehat dulu, baru saya ceritain semuanya. Iya, tapi kan ternyata seperti ini. Kamu malah, aduh ya Allah. Iya, maaf ya Maya. Saya cuman pengen semuanya tenang, Ma.
Tapi kan seenggaknya sekarang semuanya baik-baik aja, Ma.
Banyak karena udah ngurusin Askara sama Rena di saat aku lagi gak ada.
Udah kewajiban mama sayang.
It's okay, anak aman kok.
Pasti sulit membayangkan masalah harus bekerja keras.
Menutupi semuanya agar mama dan Rena gak khawatir soal aku.
Kasih udah pulang ya.
Andin. Selamat datang lagi loh.
Terus ini hati-hati mamanya nanti masih sakit.
Gak apa-apa, it's okay.
Terus tadi kamu belum jawab mama, Al, mana?
Kakak Rena, kita main di kamar dulu.
Yuk sama Ade Askara ya.
Nanti mama nyusul, nanti kita main bareng-bareng, oke?
Dibantu, dibantu, dibantu.
ini juga kan
Hampir.
Bapaknya nggak dipeluk.
Sebenarnya aku nggak di rumah sakit.
Aku diculik pas perjalanan mau ke rumah sakit Jakarta.
Mas Al tahu.
Dan Mas Al juga yang bebasin aku.
Terus sekarang Al di mana?
Ketika Mas Al nyelamatin aku, Mas Al kena luka tusuk.
Mama dengerin dulu penjelasan aku, Ma.
Tapi Mas Al baik-baik saja.
Mas Al memang mengalami luka tusuk.
Tapi Mas Al sudah dioperasi, sudah dijahit, dan bahkan Mas Al juga udah sadar.
Semuanya udah baik-baik aja sekarang.
Mama gak usah khawatir.
Ada Mama Sarah juga yang jagain Mas Al.
Karena aku harus pulang.
Aku harus temuin anak-anak juga.
Karena aku juga udah kangen sekali sama anak anak.
Ada something wrong.
Ada sesuatu yang disembunyikan.
Kami semua menahan diri untuk tidak cerita ke Bu Rosa dulu.
Al dan Andin untuk bisa ngomong sendiri.
Mama tuh perasaan saya, Pak Surya.
Saya sudah beberapa hari ini perasaannya nggak enak.
Saya merasa ada sesuatu yang disembunyikan.
Ada something wrong.
Tapi Al tidak cerita.
Terus yang kayak.
Di balik ini semua, alhamdulillah Al baik-baik aja, sudah ditangani dengan baik.
Saya mau bicara, Pak.
Terus sekarang mama mau ke rumah sakit.
saya mau ke rumah sakit pak
Saya mau jenguk Al.
Kan lagi belum begitu sehat.
Saya mau bicara.
Sebentar ya, Bu.
Ini ada-ada aja sih.
Why this happening?
Al, ini papa telepon.
Kayaknya mama kamu yang mau bicara.
Pasti mama udah denger kan ceritanya mungkin sedikit.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, Al.
Kamu kenapa gak ngomong sama mama sih?
Gak ada maksud buat nyembunyiin semuanya kok.
Ya, saya cuma nggak mau bikin panik aja, Ma.
Kamu gak ngomong pun, kamu gak bicara pun, mama pasti merasakan.
If something happens to you, kejadian sama kamu apa pun itu, mama pasti merasa kepikiran.
Sebenarnya saya itu sempat mau ngomong kok Ma soal ini.
Waktu pas saya lihat kondisi mama kayaknya.
Belum memungkinkan untuk saya cerita.
Makanya saya nunggu mama sehat dulu.
Baru saya ceritain semuanya.
Tapi kan ternyata seperti ini. Kamu malah.
Aduh ya Allah.
Saya cuma pengen semuanya tenang, Ma.
Tapi kan seenggaknya sekarang semuanya baik baik aja, Ma.
Andin alhamdulillah udah bisa pulang.
Saya pun juga baik kok di sini.
Paling sebentar lagi juga boleh pulang sama dokter, nanti kumpul lagi di rumah.
Aku sama Dede Askara kangen.
Mama juga kangen kan sama papa?
Oma kangen sekali.
Papa juga kangen kok sama Rena sama Askara.
Aku mau papa, mama, sama Dede Askara lengkap satu paket, Pa.
Papa juga kangen sama mama.
Nanti ketemu di rumah ya.
Gimana? Udah dimakan?
Oh, belum dimakan ternyata.
Nggak apa-apa kalau nggak mau makan.
Lagi pula mau makan nggak mau makan bukan urusan saya.
Urusan saya datang ke sini.
Saya mau mendengar alasan dari Anda.
Gimana? Sudah dapat jawaban dari pertanyaan saya?
Saudara Agus Rimba, apa alasan Anda menculik Andini Karisma Putri?
Karena ada dendam?
Atau karena Anda ingin uang tebusan?
Nggak usah bertele-tele.
Masukin gua ke sel.

Cara sendiri supaya.
Ini bukan polisi.
Siang kayak biasanya.
Nggak ada gunanya juga.
Apalagi sampai sekarang.
Bos belum terlibat ada gerakan.
Buat bebasin gua dari sini.
Ini semua karena Ricky.
Pak, Pak Erik.
Karakter penjahat kayak dia.
Apa masih kita lanjutkan, Pak?
Soalnya kita sudah 6 jam menanyai dia, Pak.
Sebenarnya masih banyak.
Sekali pertanyaan untuk saudari Elsa.
Apalagi saudari Elsa ini.
Ada hubungannya dengan.
Mereka berdua ini kalau di compare.
Di balik kasus kebakaran Villa Laros.
Dan juga hilangnya Sienna.
Saya juga merasakan.
Sepertinya mereka ada yang disembunyikan, Pak.
Dari jawabannya itu.
Dia nggak relax.
Mereka berdua ini sangat pintar.
Pemeriksaan tidak berhenti sampai sini kan?
Kita akan melakukan.
Setelah itu kita pasti akan.
Dan saya minta setelah ini.
Surat pemanggilan untuk Bu Rosa.
Maaf Pak, Bu Rosa dulu atau?
Bu Rosa dulu ya.
Karena kalau saudari Andin.
Dia baru saja dibebaskan dari penculikan.
Saya rasa dia pasti butuh istirahat.